Saudara, Kompas TV kembali bagi-bagi tiket mudik gratis kepada 50 penonton setia Kompas TV.
Yang telah mengikuti kompetisi mudik gratis bersama Kompas TV.
Dengan menggunakan kereta api ke Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Berikut cerita penonton Kompas TV yang berhasil menang war tiket mudik gratis bersama Kompas TV.
Mengapresiasi teman terpercaya, Kompas TV membagikan 50 tiket mudik gratis.
Kepada penonton setia Kompas TV yang telah mengikuti kompetisi Mudik Gratis bersama Kompas TV.
Selama satu bulan di program khusus Ramadan Kompas TV.
Penonton tersebut terpilih berdasarkan hasil undian dari sekitar 5.000 peserta yang mendaftar.
Pemenang tersebut diberangkatkan dari Stasiun Gambir, Jakarta pada Senin sore.
Menggunakan kereta api eksekutif menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Nah, ini tuh Mas dan Mbak dapat informasi bahwa Kompas TV ini ngadain mudik gratis.
Terus kemudian kok bisa sih satu pasangan dapat dua-duanya tuh gimana ceritanya?
Udah 3 tahun nih nggak pulang, terus akhirnya dapet.
Akhirnya dapat kesempatan mudik gratis dari Kompas TV, gimana perasaannya?
Setelah 3 tahun nggak pulang.
Yang menariknya adalah, dan ini juga cukup menggugah hati kami gitu ya sebagai penyelenggara.
Karena banyak sekali para peserta atau yang notabene ada pemirsa Kompas TV itu yang
Hampir 3 tahun ini belum bisa melakukan mudik gitu ke kampung halaman.
Dan banyak dari mereka yang menyampaikan kalau Kompas TV itu memberikan peluang mereka.
Untuk bisa kembali ke kampung halamannya kembali gitu loh, Mbak.
Kami cukup mengapresiasi juga ya gitu ya.
Para antusias peserta karena ribuan yang mendaftarkan untuk mendapatkan mudik gratis ini sih ke Kompas TV.
Bagi Kompas TV, membagikan tiket mudik gratis menjadi tradisi tersendiri di setiap bulan Ramadan.
Untuk terus menjalin kedekatan dengan para pemirsa setianya.
Tim Liputan Kompas TV Jakarta.